Jadi kita juga punya informasi lain.
Ada informasi lain.
Betul, ada informasi tapi belum jeda, ini informasi yang sekarang.
Maksud saya sebuah kawasan yang diduga bekas pangkalan militer Jepang ditemukan di Sukabumi, Jawa Barat.
Tidak hanya bangunan pangkalan militer, diduga kawasan itu juga pernah dibangun pabrik obat untuk kebutuhan perang.
Seorang pegiat sejarah di Sukabumi menemukan kampung di Sukabumi, Jawa Barat yang memiliki bangunan sisa penjajahan Jepang.
Di tanah seluas 10 hektar itu terdapat bangunan berupa kolam renang, irigasi, juga puing-puing bangunan yang diduga bekas pangkalan militer Jepang.
Pangkalan militer itu berada di Desa Tegal Panjang, Kecamatan Cirenghas.
Di sana ternyata pernah dibangun pabrik senjata, pabrik obat kina, juga pabrik mobil.
Komplek dengan bermacam fasilitas tersebut dahulunya dijuluki kota rahasia karena tidak sembarangan orang bisa memasukinya.
Selaku penyuluh kehutanan swadaya Jawa Barat menuturkan, penelusuran sejarah ini tidak disengaja.
Awalnya dia hanya menelusuri silsilah keluarga dari buku-buku sejarah peninggalan sang kakek.
Selama 4 tahun, dia menelusuri puing serta mengumpulkan kesaksian dari sejumlah pejuang yang pernah menjalani kerja paksa saat pendudukan Jepang yang bertempat tinggal di daerah itu.
Pejuang. Ternyata di sini di Kampung Pojok ini lebih dari 10 hektar itu dibikin.
Kota militer Jepang. Yang asalnya mungkin di sini itu bukan pesawahan seperti ini.
Ini adalah berupa tegal erih kan, tegalan, ilalang gitu semua.
Kemudian dibangunlah kota Jepang itu oleh Romusa.
Keberadaan komplek militer ini dibenarkan oleh Endang, seorang veteran berpangkat pembina Letnan II.
Endang mengungkapkan, Jepang memilih tempat itu sebagai markas karena kontur perbukitan di lokasi tersebut membentuk tapal kuda.
Dan memudahkan pengintaian ketika ada penyerangan.
Di Tegal Panjang itu ada bengkel, pabrik, malah kereta juga langsung ke Tegal Panjang, dulu ke pojok dari Gandasoli itu.
Itu tempat apa, Pak, sebetulnya, Pak?
Tempat ini aja alat-alat berat, bangsa besi-besi diangkut ke situ dari kota.
Itu markas Jepang, Pak?
Perlu penanganan lebih lanjut untuk menelusuri kebenaran bangunan bekas pangkalan militer Jepang itu.